Karena itu, Yang Mulia, saya mengajak kepada Yang Mulia untuk kembali ke jalan yang lurus.
Jalan Sirotol Mustaqim, jalan yang diridhai Tuhan untuk menegakkan kembali marwah.
Mahkamah Konstitusi dan sikap kenegarawanan untuk menegakkan konstitusi yang memberikan asas kemanfaatan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Saya berharap bahwa para hakim Mahkamah Konstitusi mengurai akar masalah Pilpres yang terjadi pada tahun 2024 ini.
Akar masalah Pilpres adalah apa yang disuarakan oleh putri proklamator dan pendiri Republik, Ibu Megawati Soekarnoputri.
Sebagai nepotisme dan dugaan penyalahgunaan kekuasaan presiden.
Inilah akar masalah utama yang disuarakan dengan jernih oleh Ibu Megawati Soekarnoputri.
Nepotisme dan dugaan penyalahgunaan kekuasaan presiden.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2023 adalah praktek nepotisme yang melibatkan Ketua MK, Presiden, dan putra mahkotanya.
Praktek nepotisme ini yang dijustifikasi melalui keputusan MK.
Meminjam pendapat dari Profesor Mark Tushnet di Harvard Law School.
Apa yang Profesor Mark Tushnet sebut sebagai constitutional hardball.
Ini adalah permainan konstitusional secara kasar dan agresif.
Jumat yang mulia ini, Jumat yang penuh berkah ini.
Adalah hari yang penuh berkah yang dirahmati Tuhan untuk bertobat.
Dan menegakkan kembali konstitusi.
Karena permainan konstitusional yang begitu kasar dan vulgar dan agresif.
Itu adalah bentuk dari pendekatan kekuasaan.
Yang melakukan intervensi terhadap Mahkamah.
Konstitusi yang membuat Mahkamah Konstitusi berada di titik nadir.